Kita akan membahas tadi, kalau tadi kata Mas Arief nggak akan ada nih kayaknya kompromi Presiden Jokowi dengan kelompok 212.
Tapi yang masyarakat juga tunggu, akankah ada kompromi antara PKS dan Gerindra setelah sekian lama menikah?
Apa kawin apakah akan retak-retak nih?
Karena kita lihat ada semacam quote unquote ultimatum dari PKS terkait dengan calon wakil presiden.
Kita saksikan yuk quote-nya dari Presiden PKS Sohibul Iman.
Di belakang kita Prof dan Mas Arief ini kata Pak Sohibul Iman, Presiden PKS, katanya begini.
Saya kutip ya dari cnnindonesia.com.
Kami dari PKS menyampaikan ke Pak Prabowo, menurut hitungan kami itu idealnya memutuskan nasib 9 cawapres PKS itu sebelum Ramadan.
Nah, kemudian next.
Kami sampaikan itu mudah-mudahan kita punya pemahaman politik yang sama sebelum Ramadan adalah yang tepat untuk bisa menetapkan seperti itu.
Nama yang kami sodorkan 9 orang, sekarang lagi ada assessment dari mereka, dari Mas Arief dan kawan-kawan.
Tentunya ya, dengan kriteria yang mereka buat, makanya kami kasih waktu, tidak mungkin kan dalam sekejap mereka cari.
Nah, apakah betul PKS mengultimatum Partai Gerindra untuk memutuskan calon wakil presidennya sebelum Ramadan?
Kita tanya yuk kepada Bang Mardhani Alisera yang sudah tergabung bersama kami lewat sambungan telepon.
Ketua DPP Partai Keadilan Sejahtera Mardani Alisera. Selamat malam, Bang Mardani.
Bang Mardhani, ya kita mau tanya ini masyarakat pengen tahu apakah betul PKS mengultimatum Gerindra.
Supaya cepat-cepat nih tentu.
Bukan dari 9 nama calon wakil presiden yang diajukan oleh PKS. Betul nggak Bang Mardani sebelum Ramadan harus diputuskan?
Nggak ada ultimatum. PKS itu sekutunya Gerindra ya.
Itu PKS ngajak sama Gerindra, ayo kita serius kerja karena jadi penantang itu berat kan gitu kan. Jadi tidak ada.
Karena itu dari sekarang segera kita bekerja serius.
Bahkan kami membuka deklarasi capres cawapres saja, tapi juga portofolio.
Menterinya siapa aja sih gitu.
Kan akan sangat baik bagi pendidikan politik kalau tidak membeli kucing di dalam karung.
Baik juga buat kita yang ingin insya Allah 2019 ganti presiden.
Untuk bekerja sejak awal.
Insya Allah ultimatum.
Tapi ajakan PKS agar kita segera bekerja.
Ada deadline-nya nggak, Bang Mardhani?
Misalnya kapan di waktu yang diharuskan gitu.
Atau mungkin nggak ada posibilitas Pak Prabowo boleh nih pilih calon selain yang diajukan oleh PKS gitu misalnya?
Yang pertama itu nama politik itu harus.
Sehingga apa pun keputusannya kalau musyawarah baik.
Posisi sekarang PKS sudah mengajukan 9.
Gerindra sudah mengajukan paling sederhana 1 plus 9 ini segera menjadi 2. Gitu.
Tetap kita buka.
Kawan PAN, kawan Demokrat, atau teman PKB ingin gabung, monggo.
Jadi sekali lagi kata Presiden PKS sebelum Ramadan harus ditentukan itu.
Itu bahasa politik yang sangat bisa cair sekali gitu Bang Mardhani ya.
Bisa dituruti, bisa juga enggak gitu ya.
Anda nggak akan marah atau ngambek gitu kalau tidak?
Saya tidak boleh bekerja ataupun.
Mengatakan.
Yang berbeda dari Pak Presiden. Jadi apa yang dikatakan Presiden.
Itu yang saya katakan. Tetapi saja kemungkinan musyawarah kata kuncinya.
Bang Mardhani terakhir, jika nanti misalnya Pak Prabowo memilih calon wakil presiden di luar nama-nama yang disodorkan oleh PKS, 9 orang tadi.
PKS tetap akan bersekutu dengan Gerindra atau akan berpisah kutu dengan Gerindra?
PKS 1000% yakin Pak Prabowo akan milih satu di antara 9 nama dari PKS.
Jadi tetap optimistis ya Bang Mardhani.
Terima kasih Bang Mardhani atas konfirmasinya malam hari ini dari Bandung.
Saya mau tanya ke Mas Arief nih, Mas Arief, itu tetap optimistis kalau kata Pak Sohibul sebelum Ramadan ini itu udah quote sekali loh.
Sebelum Ramadan kayaknya harus ini gimana? Ya.
Itu kan semacam mengingatkan.
Bukan ultimatum, kita kan bukan lagi sekutu, kita tuh segaja saudara kita tuh sama PKS.
Artinya semua bisa kita bicarakan secara cair.
Sembilan nama kan memang sudah diberikan kepada Partai Gerindra.
Partai Gerindra juga sedang memilah siapa di antara 9 yang bisa mendampingi Pak Prabowo nanti.
Kemudian kan 9 dari tokoh PKS itu juga orang orang yang hebat, orang orang yang punya potensi.
Mungkin nanti kita juga akan mengembalikan kepada PKS kalau kita sudah ada pilihannya kan.
Kalau saya pribadi sih saya kepengennya Pak Mardani ya.
Karena masuk dalam salah satu calon wakil presiden.
Mardani kan sebagai calon kan, tapi nanti juga harus dikomunikasikan lagi dari PKS.
Tapi kapan Mas Arief, kapan nih kalau dibilang sebelum Ramadan?
Pokoknya sabar aja, nanti pasti ada pertemuan antara.
Kita sebenarnya sudah sering bertemu terus.
Jadi setiap hari kita bertemu antara pengurus PKS dengan pengurus Gerindra.
Dan kita udah mulai bekerja, kayak saya sama Pak Mardani itu udah mulai bekerja.

Kita lihat Gerindra dan PKS sama-sama optimistis akan tetap bersekutu, kalau kata Mas Arief bersegaja. Pak Prabowo akan memilih calon wakil presiden dari PKS.
Anda optimistis juga nggak bahwa memang Pak Prabowo akan memilih satu dari sembilan nama itu atau justru akan melengos ke calon yang lain?
Saya kira Gerindra saat ini memang posisinya sangat tidak ideal untuk terlalu cepat memutuskan.
Karena opsi opsi itu bagi Gerindra masih ada.
Sementara PKS ini kan juga masih berbicara tentang.
Poros ketiga, poros ketiga segala macam.
Selain memberikan deadline yang Anda bilang ultimatum tapi diralat lah ya.
saya nggak ngerti bahasa politik ini padahal sudah ada deadline ya katanya
Artinya ini memang masih cair.
Gerindra sendiri kan juga berpikir kalau saya memilih dari partai ini partai itu.
Kan politik pemilihan itu kan tidak hanya elektoral tapi juga yang di bawah.
Bisa saja misalnya Gerindra masih berpikir bahwa.
Calon wapres yang paling pas bagi Pak Prabowo itu mesti dari Nahdlatul Ulama misalnya.
Nah, apakah PKS itu memenuhi syarat di situ?
Nah, dengan 9 nama itu, lebih banyak untungnya atau lebih banyak mudaratnya jika Pak Prabowo memilih satu dari 9 nama?
Secara politik dengan kita bahas survei.
Gerindra ini kan bagaimana membutuhkan partner lagi.
Nah, partnernya itu apakah hanya PKS dan PAN kan?
Dia bisa berhasil mendapat partner yang lain lagi tapi.
Deadline-nya katanya PKS harus.
Itu kan kata PKS.
Nah, makanya itu kan PKS juga nggak bisa sendirian kan.
Dia kan harus mengajak PAN, mengajak Demokrat, mengajak PKB yang masih mungkin diajak.
Oleh sebab itu saya kira persoalan yang dianggap sebagai apa namanya deadline dan lain sebagainya itu ya karena PKS ingin menunjukkan bahwa.
Persekutuan atau persegajahan ini memang.
Harus ada apa realnya.
Tetapi kan PKS juga sangat berpengalaman.
PKS saya lihat tidak pernah menuntut harga mati harga mati itu selama.
Jadi menurut Anda ini ultimatum politik yang
Terlalu canggih lah kalau untuk hanya either or atau hitam putih.
Mereka jauh lebih dewasa dari itu.
Saya mau minta dua kepastian dari Mas Arief nih.
Yang pertama, apakah Pak Prabowo akan betul-betul mencalonkan diri jadi calon presiden?
Yang kedua, apakah Pak Prabowo jika menjadi capres pasti akan memilih satu dari sembilan nama yang akan diajukan oleh PKS?
Ya kalau maju sudah pasti, itu sudah bulat.
Kalau dari 9 PKS, nama anggota PKS yang disodorkan, itu kan pasti kita akan pilih.
Nah, kita kan namanya itu masih cair ya, yang tadi Prof Hikam bilang kan.
Kalau memang nanti kita ternyata koalisinya bukan hanya dengan PKS saja.
Misalnya dengan PKB atau misalnya lebih parah lagi kita nanti dengan PDI Perjuangan.
Kan semua berubah, artinya peta politik berubah semua kan.
Atau misalnya, ya kan, misalnya nanti kita dengan PDI Perjuangan.
Tapi kan sudah cukup PKS dan Gerindra.
Tapi kan belum tentu yang lain-lain yang di kubunya Pak Joko Widodo itu bisa jadi cawapresnya Pak Joko Widodo.
Jadi menjawab pertanyaan pertama, Prabowo pasti maju, ya kata Mas Arief.
Tapi apakah akan memilih satu dari sembilan? Belum tentu.
Jadi Anda para kader PKS jadi ya boleh harap-harap cemas lah.
Bukan, bukan gini, 9 kan nanti ada partai lagi masuk.
Nah itu kan kita bicarakan ini PKS mau yang
Intinya belum pasti, belum tentu.
Apakah nanti partai koalisi yang ikut dengan kita juga mau dengan yang 9 orang PKS ini?
Jadi kita tuh berbicara, tapi saya yakin kawan-kawan PKS itu tidak harga mati.
Contoh aja misalnya di Pilkada DKI Jakarta.
PKS dengan legowo untuk kebaikan.
Dia nggak mendorong Mas Anies loh, kan kelihatan.
Jadi kita Anda para pemirsa bisa menginterpretasikan sendiri jawaban Mas Arief kira-kira mana yang pasti, mana yang belum pasti atau malah tidak pasti.
Kita akan nantikan jawabannya dari dinamika politik ke depan.
Terima kasih Mas Arief, terima kasih Prof Ikam atas perbincangannya.
Kita akan nantikan bagaimana ke mana arah angin politik ini akan menuju.
Apakah 212 juga akan pindah atau malah Pak Prabowo yang pindah? Nanti kita akan lihat.
Mungkin saja kita kan masih bisa.
Mungkin aja dengan PDIP aja.
ya mungkin aja dengan pdip aja mungkin
Baik, terima kasih Mas Ari, terima kasih Prof Ikam.